Oleh sebab itu, pemerintah memutuskan untuk melarang ekspor bahan baku minyak goreng dan minyak goreng ke luar negeri.
Larangan itu berlaku untuk ekspor dari seluruh wilayah Indonesia, termasuk dari kawasan berikat.
Larangan ini memang menimbulkan dampak negatif, berpotensi mengurangi produksi.

Tujuan kebijakan ini adalah untuk menambah pasokan dalam negeri hingga pasokan melimpah.
Saya minta kesadaran industri minyak sawit untuk mencukupi kebutuhan dalam negeri.